Hukumannya. Terutama kamu, Zahil, jangan kebanyakan baper. Bisa-bisa kamu saya kutuk jadi lemper.
Oh iya. Ayo, sekarang secepatnya kita ambil teko itu. Iya. Kalau dibersihin pasti Om Jin senang.
Nggak penting sih. Nggak terkenal. Mau ngapain ke sini? Ada bingkisan. Buat saya? Nggak bisa.
Iping, kayaknya kita udah aman nih dari Om Jin. Ah, enggak. Kita masih di sini, Ping. Hah? Itu tuh masih ada.
Tembok tuh. Hai.
Iya. Beraninya menghadapi anak buahku, hadapi bosnya. Siapa yang takut? Ya.
Aku tuh di sini, Mas. Oh.
Kalian harus secepatnya dapatkan pangeran. Kalau tidak, kalian semua akan mendapatkan.
Hukumannya. Terutama kamu, Zahil.
Jangan kebanyakan baper. Bisa-bisa kamu saya kutuk jadi lemper.
Oh iya. Ayo, sekarang secepatnya kita ambil teko itu.
Kalau dibersihin pasti Om Jin senang.
Kalian kenapa ngambil? Itu kan bukan punya kalian. Bodoh amat.
Yang penting teko ini sudah ada di tangan kita.
Sekarang tinggal pangerannya.
Kamu tidak bisa kabur lagi.
Salam, Tuan.
Wis. Pangeran, kaget ya, kaget ya. Kaget aja.
Yang asli. Oh, asli kan? Lihat dong, lebih kinclong. Uping, Iping. Itu yang asli bukan? Kayaknya.
Ini asli, Bos. Oh, Uping, cepat kamu buka tengok itu. Iya, ya.
Buka ya, Bos.
Berarti ini yang asli.
Kalau begitu biar aku saja yang buka.
Ini yang asli kan? Ya ini yang asli.
Om Jin nggak boleh pakai mantra-mantra.
Lagi nanti kalau ada yang lihat benda melayang-melayang sendiri bisa gawat.
Tuh lihat, Bu, si Jun lagi nonton TV.
Itu cuma perasaan ibu aja.
Pokoknya ayah yakin di rumah kita ini nggak ada hantu.
Mana ada hantu zaman sekarang ya, Bu?
Ih, enak aja, enggak. Ibu sih berani. Ih.
Ada suara ngorok.
Tapi kecil di mana ya?
Ah, itu dia.
Dan melur nih.
Nih, bantuin deh.
Itu tuh si Junaidi selalu.
Sekali lagi Junaidi bikin kesalahan.
Jangan asal main pecat.
Perusahaan kita tuh masih butuh Junaidi.
Lagi pula dia karyawan baik.
Setiap Naomi marah-marah pasti nih.
Tuh, bawaannya mules.
Yang nyemprot-nyemprot di muka Iping tuh apaan ya?
Juga dari Italiano.
Kin paniang palanyo.